Udah, lepasin. Apa?
Kalau kalian bantuin, ujung-ujungnya pasti kayak begini.
Lah, itu Pakde.
Ujung-ujungnya pasti nggak sesuai apa yang diharapkan.
Yang udah-udah kan begitu.
Ini tuh masalah darurat, Pak Itum.
Faina, Ustaz.
Buka. Nah.
Ada suara ya?
Kok ada kebakaran ya, kawan-kawan?
Mungkin tadi itu ada orang.
Terus dia bakar sate.
Satenya tuh banyak banget.
Jadinya asapnya tuh.
Jadi banyak, jadi besar.
jepangnya mana mana kebukarannya
Stop.
ini apa sih
Stop! Nggak boleh.
Berbahaya. Tapi Pade, kita kan mau ke sana ngeliat kebakaran. Seru. Nggak boleh, Sobri, itu berbahaya.
Please ya, Pakde, ya, Pakde ya. Aduh, enggak. Aduh, geli, geli, geli, geli, geli. Aduh, geli, geli. Haikal.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Wah, mau ke mana kamu? Hah?
Saya mau kabur. Eh, nggak boleh. Nggak boleh. Eh, nggak boleh. Sekarang kamu masuk kamar. Pakde, kalau kebakarannya sampai ke
Dapur gimana? Wah, dapur. Iya. Astagfirullahaladzim. Dapur. Itu kan masalah kan? Masalah. Mending aku lihat. Aduh, ilah, ya Allah ya Rob, positif bisa angus dia.
Udah, kalian nggak boleh ada di sini. Ayo, ayo pada masuk kamar.
ini udah lagi pegang
Itu loh, itu kan.

Udah lagi dipegangin. Tapi ini

Memadamkan api yang kebakaran di sana, ya kan?
Saya sama Pak Srikiti lagi ngulur selang, tiba-tiba anak-anak santriwan ini masuk.
Sok-sok pengen ngebantuin.
Otomatis kan airnya jadi ke mana-mana.
Haikal jangan kayak begitu.
Akhirnya kenapa Dede kayak begini sekarang, ya kan? Iya.
Kenapa diulang? Supaya Pak.
Paham kejadiannya sebenarnya. Allahu Akbar. Ingin diriku jadi seperti.
Mereka agar aku berharga, bisa berbangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Santriwan santriwati.
Sebagaimana kita ketahui bahwa tadi malam telah terjadi kebakaran di kampung sebelah.
Maka kita sama-sama mengucapkan.
Dari situ.
Ini dia.
2, 3.
Jangan pakai itu.
Kita ambil satu.
Mending kita basahin dulu.
Kalau pakai itu kan.
Kok dia yang ngatur ya?
Percuma dong kita pakai.
Nah, ini dia.
Itu artinya apinya udah padam.
Berarti itu menambah sungguh cerdas.
Akhirnya kita berhasil.
Kalian yang matiin.
Kalau Pakde main api.
Itu apinya bisa kebakaran sampai ke rumah-rumah.
Pada nggak mau kan dapurnya ini kebakaran.
Pakde mau masak air.
Pakde mau ngopi.
Karena kalian sudah memadamkan apinya.
Maka kalian harus jadi kompornya.
Kalian harus jadi kompornya.
Berisik, berisik, berisik.
Berisik banget sih kalian.
Ada apa sih Ustaz?
Lagi di masjid ada apa, ada apa?
Ada teman-teman santriwan sama santriwati.
Ini di masjid.
Bukan di pasar.
Tadi sama Pak De.
Kepala saya mau dibakar sama Padi.
Mimpi kita sama sih, Lukman?
Mimpi kita sama?
Kalian tidurnya barengan.
Pasti mimpinya juga barengan.
Oh sih.
Tuh Trio Bemo tuh kebanyakan makan kangkung.
Makanya jadi kayak gitu.
nggak mau jadi kompor
aikal kamu jangan kompor komporin ya
Jangan kompor komporin ya.
Kebiasaan nih kamu nih.
Di depan kita ini ada Ustadz Muhtar.
Dia sedang memberikan pengarahan.
Yang sedang memberikan informasi.
Kita harus dengerin.
Dan berikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar.
Ya, ini orang-orang yang diberikan ujian.
Kita itu bantu korban kebakarannya.
Nah, seharusnya pas ada kebakaran itu.
Kan banyak orang-orang tuh, iya kan?
Nah, dia kita mintain uang.
Kan lumayan buat jajan di warung lilis.
Namanya kebakaran itu.
Itu namanya musibah.
Betul tidak, Kal?
Gimana kalau kita jual barang-barang yang murah?
Mereka aja nggak punya uang ya.
Mana sempatlah mereka untuk belanja, rumah mereka aja habis kebakaran.
Bukan gitu, Indra.
Maksudnya itu kita jualin barang-barang yang gak kepake.
Nah, terus kalau kita udah jual nih, udah laku.
Hasilnya kita kasih kepada korbannya.
Tos dulu dong. Ya. Ya. Ya.
Satu.
Yo, yo, yo, yo, yo, yo, yo, yo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.

Kopi ini memang bikin melek.
Tapi sebenarnya ada yang bikin lebih melek.
Karena ustazahnya belum ada.
Ya udahlah, bikin mereka pakai kopi aja dulu.
oh kenapa tidak
Kok bau gosong sih?
Apa sih, Pak Ustadz?
Pengen nyeramahin positi.
Ini asapnya sampai tebal begini.
eh pak ustadz kompor saya tidak aktif
deluk dong deluk
Aktif, deluk dong, deluk.
No, api, no, api, no.
Iya juga ya. Terus ini bau apaan ngomong-ngomong?
Aduh, Pak Ustadz, mungkin itu ketek Pak Ustadz kali yang bau.
Gak mungkin lah ini tuh seperti bau.
Kayak bau sampah kebakar atau kayak bau apa ya?
Lah iya Pak Ustadz. Ya Allah, ini mah kebakaran.
Lihat, lihat, lihat, lihat, lihat, lihat.
pak ustadz ya allah kebakaran